Eh, malah diem. Kenapa sih?
Lo ada acara gak?
Nggak ada. Kenapa?
Gue mau ngajak lo ke kafe.
Buat ngajak Roman ke kafe.
Untung aja Bobby gak tahu kalau aku di dalam tadi.
Deren, pokoknya aku gak mau ya umpet-umpetan kayak gini.
Pokoknya besok kamu harus ngomong berdua sama Bobby.
Ya udah deh.
Besok nanti aku cari waktu.
Tentunya di Suara Hati.
Baru W.
sebelum kita pamit
Sebelum kita pamit.
Ini khusus buat Axelovers.
Di sini Gibran bakal kasih puisinya.
Buat kalian semua.
Kalau cinta sungguh mencinta.
Dia tidak meminta.
Kalau cinta sungguh berharga.
Dia tidak memaksa.
Meskipun senyuman dan bahagiamu.
Itu dia tadi puisi pendek dari.
Mumpung sepi nih.
Ya Allah, ganteng juga gue kalau diliatin ya.
Kan kalau misalnya.
My Bebeb Gina.
Ketemu gue udah ganteng.
Gokil banget badai.
Sehat, Bob, ya.
Gue pengen ngomong sesuatu nih, Bob.
Mumpung gue belum jadi artis.
kalau gue udah jadi artis
Ya gue pengen bilang sama lo.
Kalau sebenarnya gue.
Kok si Bobby udah tahu aja sih?
Kalau gue pacaran sama Gina.
Jadi lu udah tahu kalau.
Kalau misalnya gue tuh.
Move on dari Sukasih.
Kenapa gue bisa cepet banget ya?
Ya, doain aja lah.
Supaya gue nggak bertepuk sebelah tangan lagi.
Gue sedih kalau patah hati.
Kalau patah tulang.
Kalau patah hati?
Udah kan itu doang yang mau lo omongin?
Apa lo mau ngomongin yang lain?
Gua ke kelas duluan, Bob ya.
yaudah lu duluan aja
Gue masih mau nyantai-nyantai sini.
Udara segar sini. Oh iya.
Ini kelasnya gue lupa.
Kemarin udah bikin gue bisa.
Nganterin Wulan ke rumahnya.
Justru gue yang makasih sama lo, Sam.
Gue disuruh anterin dia.
Sama cewek berisik kayak gitu.
Lihat gue sama dia.
Tiap gue liat lu sama dia berdua aja gue sakit hati.
Masa lo enggak?
Gue lihat pakai mata dan kepala gue sendiri.
Masa lo gak ada rasa sih sama dia?
Gue nolongin dia ya cuma karena.
Udah, karena temen.
Gak usah Wulandari.
Itu suka sih.
Masih aja man lo denial.
Lo emang sahabat terbaik gue, Man.
Yaudah, gue duluan ah.
Jangan kelamaan sih muka lo.
lu pikir gue seneng ngeliat lu
Kemarin lo ke rumah gue karena ini kan?
Kemarin lo udah nolongin gue.
Diantar sampai rumah dengan selamat sama Samuel.
Lo milih siapa?
Samuel atau Devon?
Udah pastilah gue milih Samuel ke mana-mana.
Gue kasian sama Samuel.
Harus ngadepin cewek kayak lo.
Rese banget sih lo.
Eh, malah diem. Kenapa sih?
Lo ada acara nggak?
Nggak ada. Kenapa?
Gue mau ngajak lo ke kafe.
Buat ngajak Roman ke kafe.
Wah, berita seru nih buat Bella.
lu ngajak gue
tau kena angin apa
tau kena angin apa
tau kena angin apa
Gue.
tau kena angin apa
Hah?
tau kena angin apa
Gak usah.
GR deh lo.
Ini tuh bukan ngedate.
Gue juga ngajak Sam, Darren, dan Carlo.
Ini cuman sebagai ucapan terima kasih gue karena lo udah nolongin gue.
Nanti gue sampein ke mereka ya.
Lo tau gak sih?
Ini kabar buruk sebenarnya.
Lo tau gak sih?
Si Wulan ngajak Roman ke kafe.
Wulan ngajak Roman ke kafe.
Pokoknya sih yang gue denger kayak gitu.
Ngeselin banget sih si Wulan lama-lama.
Gak tau, gue juga gak ngerti sama dia.
Kenapa jadi gini sih?
Gue gak akan biarin Wulan deket-deket sama Roman. Yaudah.
Sampai jumpa lagi.